Tinggal 1 tahun kami sudah menyelesaikan semuanya.
Baik untuk penyempurnaan struktural sampai ke tingkat bawah.
Ini untuk menuju untuk kemenangan Partai Gerindra di 2024.
Dan juga untuk mensukseskan Bapak Haji Prabowo Subianto untuk calon presiden 2024.
Kami juga melakukan dengan pendekatan dengan Gibran.
Artinya kita menindaklanjuti kebaikan Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Kita sambut baik untuk menuju pembangunan Jawa Tengah dan nasional.